Untuk mengurangi jumlah iuran tertunggak, peserta program Jaminan Kesehatan Nasional BPJS Kesehatan bekerja sama dengan PT Bank Negara Indonesia.
Agar tunggakan peserta dapat dilunasi dengan skema mencicil.
Melalui layanan BNI Tabungan Sehat, peserta BPJS Kesehatan dapat menyetorkan iuran sesuai dengan total tunggakannya yang ditentukan bank.
Adapun untuk peserta baru akan disesuaikan dengan iuran program per bulan.
Direktur Keuangan dan Investasi BPJS Kesehatan Kemal Imam Santoso seperti dikutip dari cnnindonesia.com mengungkapkan.
Program ini akan meningkatkan kolektabilitas pembayaran iuran dari peserta, khususnya yang masih menunggak.
BPJS Kesehatan mencatat saat ini masih ada sekitar 10 juta peserta yang menunggak.
Dari total 187 juta peserta yang terdaftar di perusahaan.
Peralihan PT Askes.